Ini yang bener aja mama nyuruh aku tinggal di sini, Ma.
Ma, dari aku jalan ke sini aja tuh gangnya sempit banget.
Terus kotor, jorok, banyak nyamuk, banyak lalat.
Mobil diparkir di ujung sana.
Ma, nanti kalau misalnya orang kampung di sini sirik atau apa, nanti mobilnya Adriana tuh.
Lu mau di mana lo?
Wah, siapa tuh Yan? Rese banget sih.
Dia anak bandel, Bu.
Kebangetan banget sih ya.
Udah, Ibu tenang aja, Bu.
ah mereka menyam jesu mah
Ya.
Bu Dona, Bu Dona turun di sini aja ya, biar ibu aman.
Ya, ilah, mogok lagi Rose.
Halo Yan, kenapa sih?
Gue sekarang lagi dikejar sama Rio dan teman-temannya, Dok.
Sekarang ya lu bantuin gue ya.
gua tunggu kamu di sini
abisin bensin soalnya
Hahaha, lu habis mulu bensin, bensin udah murah.
Ya lu malah ketawa, gue serius nih.
Udah cepet lu sini lu bawain bensin juga ya.
Oh iya, udah deh, lu di mana sekarang?
Ini gue di bawah flyover di daerah Menteng.
Oh iya, udah. Gua sama anak-anak ke sana sekarang ya. Ya.
ian ian ian dikeroyokin sama rio
Mau lari.
Tumben lu gak lari. Punya nyali gede lu sekarang.
Gue sengaja nunggu lu di sini.
Gue mau nantangin kalian fight.
Satu lawan satu.
Lo mau cari matian?
Lu jangan ngeremehin gue.
Kenalin nih gua Ian bin Yan Yan, anak Betawi asli.
Gue udah diwarisin guru silat sama engkong gua nih.
Oke, gue juga penasaran sama ilmu silat lo.

Padahal pengen tak dus dus dus.
Samperin.
Teman-teman, semuanya makasih ya.
Tapi kan tadi udah baik ya niatnya ya.
Gue thank you dong.
Bensin dibawain nggak nih?
Ya, lu Yan.
Pakai habis bensin mulu lu.
Eh, mending jual tuh motor beli bensin.
Lu habis mulu bensin.
Ya udah gua habis berantem.
Sekarang lo yang dorong motor gua.
Ah, terima kasih Pak.
Haikal.
Boy, gimana?
ini kan di luar kaos
Udah enak.
Alhamdulillah udah. Eh, Pak Amir. Ya, sini.

Lagian, Cindy cuma basa-basi doang kok, ya nggak?
Amber nggak tahu sih. Cindy kan bentar lagi nggak jomblo.
Wah, maksudnya Haikal apa?
maksudnya haikal apaan nih
Jangan Haikal beneran suka sama gue.
Jangan-jangan dia mau nembak gue.
Kal, jangan salah lo.
Bentar lagi Pak Amir gak bakalan jomblo loh.
Kata siapa, Boy?
Ya kata saya sih, Pak.
Karena saya tuh selalu berdoa buat Bapak.
Semoga Bapak dapat jodoh yang mencintai Bapak dengan tulus.
Ini baru boy ini.
Mudah-mudahan didengar sama Allah.
Ya udah, sekarang kamu istirahat.
Biar kamu cepat sembuh.
Makan yang banyak ya.
Biar kamu bisa masuk kelas lagi.
Soalnya kelas sepi, Boy, gak ada kamu, Boy.
Ya udah, saya pulang duluan ya.
Kamu.
Kalau ada apa-apa, kamu telepon aja ya.
Telepon siapa, Pak?
Mama papahnya lah.
Papi tidak butuh penjelasan kamu.
Karena apa pun alasannya, kamu tidak boleh melakukan tindakan seperti itu.
Adriana adalah ibu kamu yang harus kamu hormati.
Kamu tidak boleh kurang ajar sama dia.
Kamu harus hormat sama dia.
Apa kamu mau jadi anak durhaka?
Gak tahu kenapa, tapi aku ngerasa papi itu udah beda banget.
Papi lebih percaya sama Adriana daripada aku.
Papi selalu aja berusaha buat jauhin aku sama Boy.
Seandainya Mami ada di sini.
Aku yakin banget.
Pasti mami akan dukung aku.
Pasti aku gak akan ngerasain kesepian kayak gini.
Ini.
Mama, mama, mama, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu deh.
Ini yang bener aja mama nyuruh aku tinggal di sini, Ma. Ma dari
Aku jalan ke sini aja tuh gangnya sempit banget, terus kotor, jorok, banyak nyamuk, banyak lalat.
Mobil diparkir di ujung sana.
Nanti kalau misalnya orang kampung di sini sirik atau apa.
Nanti mobilnya Adriana tuh dibaret-baretin.
Gimana? Mama yang bener aja kalau pilih rumah jangan di sini juga dong.
Udah deh, kamu itu nurut aja sama mama.
Nah.
Gak usah pakai banyak bawel.
Mama udah pilihin yang paling baik.
Lihat dong suasananya.
Kebiasaan tinggal di kampung makanya enak.
Kan berasa di desa.
Mama, Mama jangan.
Ini gangnya sempit banget, banyak nyamuk.
Ini jalanan nggak bisa rata apa ya?
Tuh, mama sendiri susah buka pintunya apalagi Adriana, Ma.
Mama udah siapin kontrakan rumah petak yang nyaman ini untuk satu bulan.
Sorry, Adriana gak dengar, ulangi sekali lagi.
Kontrakan rumah petak satu bulan.
Rumah petak 1 bulan.
Mama super duper baik membiarkan Adriana tinggal di rumah petak.
Satu bulan, Ma.
Yang super duper bau.
Dan enggak banget.
Ma, Adriana udah begitu baik sama Mama.
Bilang sama Mas B untuk cari rumah yang nyaman buat Dio dan Mama.
Yang seharga 2 M.
Dan apa balasan mamaku tersayang ini buat anaknya yang tercinta?
Membiarkan anaknya untuk tinggal di.